Ribuan anggota pasukan pengamanan presiden atau Paspampres.
Tampak antre menunggu giliran untuk menjalani vaksinasi COVID-19.
Dosis pertama di Mako Paspampres Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Sebelum menjalani vaksinasi, para anggota Paspampres tersebut terlebih dahulu menjalani pemeriksaan kesehatan.
Atau screening oleh tim dokter Detasemen Kesehatan Paspampres.
Bila lolos pemeriksaan kesehatan,
Barulah para anggota Paspampres tersebut menjalani vaksinasi COVID-19.
Menurut Komandan Detasemen Kesehatan Paspampres,
Dari 3.150 anggota Paspampres yang ditargetkan menjalani kegiatan vaksinasi dosis pertama,
Baru sekitar 1.523 anggota Paspampres yang menjalani vaksinasi pada hari ketiga.
Kami mendukung program pemerintah dalam rangka memutus rantai penularan COVID-19.
Dengan menjalankan program vaksinasi.
Kemudian juga yang kedua membantu tugas pokok kami.
Untuk melindungi VVIP dan keluarganya.
Dan juga pada saat kami bertugas.
Sebelumnya pada Senin pagi,
Aparatur Sipil Negara atau ASN yang bertugas di Pemkot Jakarta Utara.
Juga menjalani vaksinasi COVID-19 di Balai Yosudarso.
Kantor pemerintahan Wali Kota Jakarta Utara.
Para ASN yang akan mengikuti vaksinasi terlebih dahulu.
Diperiksa suhu tubuh dan tekanan darah mereka.
Kepala Suku Dinas Kesehatan Jakarta Utara,
Vaksinasi COVID-19 akan dilakukan secara bertahap.
Hari pertama ini 299 ASN.
Kemudian dilanjutkan hari kedua 200.
Kemudian di hari ketiga nanti itu Satpol PP dan PTSP.
ASN beserta PJLP-nya.
Itu kurang lebih sekitar.
Kepala Suku Dinas Kesehatan Jakarta Utara juga menyatakan,
Kegiatan vaksinasi COVID-19 digelar serempak di kantor Wali Kota Jakarta Utara.
Dan 6 kecamatan pada hari pertama ASN mengikuti vaksinasi COVID-19 ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.